Hobi dance cover dan mau merasakan sensasi membuat video musik dengan latar seolah berada di spaceship ala Everglow dalam lagu Pirate?
Atau berada di coin laundry room seperti BTS di video musik Permission to Dance. 말을 걸어주는 나의 에스파 이런 교감 너의 존재.
Atau bahkan ingin ada di subway ala aespa dalam lagu Black Mamba?
Semua bisa dilakukan di Pusat Kebudayaan Korea Selatan yang dilengkapi extended reality atau realitas terkembang berteknologi tinggi milik Korea Tourism Organization yang satu ini.
Inilah Hiker Ground atau Hi Korea Playground.
Saat baru masuk, pengunjung akan dibuat kagum dan puas menyaksikan kumpulan video budaya dan seni Korea di Hiker Wall.
Layar LED berukuran 31 x 5 meter.
Berlokasi di Jung-gu, Seoul, Korea Selatan, tepatnya di depan Sungai Cheonggyecheon.
Sesuai namanya, gedung yang terdiri dari 5 lantai ini hadir dengan konsep sebagai taman bermain atau playground kekinian, terutama bagi anak muda.
Tempat ini mengintegrasikan teknologi.
Reality atau XR untuk promosi seni dan budaya Korea Selatan.
Buat pecinta K-pop, lantai 2 ini jadi surganya.
Selamat datang di K-Pop Ground.
You know.
Let's go.
Aduh, saya berasa punya panggung sendiri di sini ya, habis konser rasanya.
Nah, instalasi yang satu ini memang sengaja disiapkan.
Bagi Anda yang ingin merasakan sensasinya seperti apa sih bisa manggung gitu.
Nah, di sini juga disediakan ada opsi-opsi untuk backgroundnya.
Mau dipilih sesuai keinginan dan bisa dipilih juga lagunya.
Nanti videonya bisa direkam dan diupload di social media Anda.
MyStage merupakan satu-satunya XR Studio di Korea Selatan.
Sama setting seperti ini. Yes, ini adalah salah satu setting atau salah satu apa ya, instalasi.
Kalau tadi saya udah ikutan joget gitu ya, berusaha untuk remake video musik dari BTS.
Suasana berbeda disuguhkan di lantai 3 Hiker Ground.
Di sini, hasil karya seniman Korea Selatan dipamerkan dalam instalasi K-Art.
Tak hanya itu, ada pula instalasi Dramatic Trip yang siap mengajak nostalgia.
Mengingat serba-serbi drama Korea alias K-drama favorit Anda.
Agak cemburu ya ngeliatin Shimina sama Kim Sono di sini.
Masih ingat dong sama scene-scene yang ada di drama Korea atau drama seri Hometown Cha-Cha-Cha?
Nah, adanya drama Korea ini memang juga membawa pengaruh besar bagi jumlah wisatawan yang datang ke Korea Selatan.
Banyak nih wisatawan baik lokal maupun mancanegara yang ingin remake di lokasi-lokasi syuting.
Tempat pembuatan drama Korea tersebut.
Nah, di sini nih ada informasi tentang di mana saja lokasi pembuatan drama Korea tersebut.
Korean Wave atau Hallyu tak hanya menjadi sarana diplomasi budaya yang efektif.
Namun berdampak positif bagi perekonomian negeri ginseng ini.
Mulai dari peningkatan konsumsi barang dan jasa yang ada di K-drama,
Pembukaan lapangan kerja.
Hingga jumlah wisatawan yang masuk ke Korea Selatan.
I think it's very
New, everything is really comfortable to use and.
There's a lot of people that helps you and you can enjoy a lot. Because it.
The concept is really aesthetic and pretty, so.
Seluruh fasilitas ini dapat dimanfaatkan secara gratis setiap Selasa sampai Minggu.
Mengenal lebih dekat seni, budaya, dan pariwisata Korea Selatan melalui Hiker Ground.
Bisa jadi salah satu destinasi wisata Anda saat kembali mengunjungi Korea Selatan.
Gimana? Tertarik untuk mencoba?
Nah, makanan dan minuman ini emang sengaja saya pesan di lantai 5 gedung Hikers.
Setelah tadi keliling-keliling dan juga joget ya.
Ya udah, saya mau minum dulu yang segar-segar.
Mayfri Syari, Robi Bakhtiar, Korea Selatan.